Anggota Jemaah Haji Kabupaten Poso yang tergabung dalam kelompok terbang 10.
Mulai berangkat menuju Asrama Haji Palu, Sulawesi Tengah.
Momen haru meliputi pelepasan jemaah haji.
Satu siang, 172 calon haji Kabupaten Poso diberangkatkan dengan menggunakan bus.
Menuju Asrama Haji Transit Palu.
Jemaah haji dilepas Bupati Poso, Verna Gladys Mary.
Momen haru mewarnai pelepasan jemaah haji oleh keluarga serta kerabat.
Rombongan calon haji Poso yang tergabung dalam kelompok terbang 10 Sulawesi Tengah.
Akan diterbangkan melalui embarkasi Balikpapan.
Rombongan calon haji Poso akan berangkat bersama calon haji asal Kabupaten Morowali.